Tadi sebagaimana yang telah ditanyakan oleh majelis hakim.
Saudara mengatakan bahwa agak aneh.
Sejak saudara masuk pertama ke komplek Duren tiga.
Bertemu anggota provos.
Ketika bertemu ditanyakan dan anggota provos mempersilahkan masuk dengan syarat.
Atau memberikan arahan dimatikan segala macam emergency device nya dalam hari ini.
Apakah menurut saudara?
Hal seperti itu normal atau tidak lazim?
Dikarenakan di dalam komplek.
Oh, dalam komplek.
Berarti pas mau keluar juga tidak menyala?
Waktu dari rumah mau ke jalan itu dimatikan terlebih dahulu, Pak.
Oh, nanti keluar komplek baru dinyalakan lagi.
Yang tadi kan saudara melihat di depan itu ada gambar.
Jenazah itu sudah menggunakan masker.
Di sini ada dua jenis bentuk masker.
Mau memastikan saja karena kan di tadi tampilannya tidak terlalu jelas.
Apakah masker sekali bentuk satu layar gini ataukah bentuknya tiga layar?
Yang ini Pak.
Cara terpasangnya apakah, perhatikan.
Terpasang rapi seperti ini ataukah hanya asal asalan seperti ini?
Berarti tertutup ke atas tertutup rapi?
Agak berantakan sedikit, Pak.
Agak berantakan sedikit.
Saudara melihat dengan adanya masker ini saudara tidak melihat tidak keadaan?
Di bagian hidung dan di bagian mulut saya tidak melihat sama sekali.
Tertutup karena ada masker ini.